Kuasa hukum Jessica Kumala Wongso, Otto Hasibuan, meminta kepada jaksa penuntut umum untuk membuktikan terlebih dahulu apakah Mirna memang tewas karena racun sianida.
Otto mengatakan kasus Jessica ini adalah kasus kategori yang langsung melompat kepada kesimpulan tanpa melakukan pembuktian terlebih dahulu.
Oto yakin JPU tak bisa membuktikan apa penyebab tewasnya Mirna.
Otto menyatakan bila racun sianida disebut sebagai penyebab tewasnya Mirna, kenapa jumlah pasti sianida tidak ditemukan dalam tubuh Mirna? Ini yang tadi.
Otto pun menambahkan jika sianida tak bisa dibuktikan, maka sudah seharusnya tidak ada tersangka dalam kasus ini. Baru datang dari sudut yang berbeda. Nah, ini apakah ada Mirna ingin Jadi.